Itu saya tuh jagonya loh.
Oh, Ustadz Musa itu dulu pernah ikutan syuting juga.
Pernah sih ya.
Pakai kamera film gitu.
Syuting juga kan itu.
Benar loh, kalau untuk acting saya lumayan terasa.
Ikut gua sekarang. Ikut.
Suara orang minta tolong tuh.
Suaranya kan bukan suara Haikal.
Saatnya Kapten Kunanta beraksi.
Ah, jangan ikut.
Kapten Kunanta datang.
Nào.
了子。
Mau nanti.
Suruh si.
Artinya apa itu?
Gue ini orang tua.
Lo itu anak durhaka.
Masuk neraka lo.
Makanya lu jangan sok tahu ini lagi take, lagi syuting, tau nggak?
Kan orang tua dipukul sakit.
Sabar ya, Jai.
Lu lagi anak kecil, ha?
Lu tuh kecil, nggak tinggi.
Lu berani sama orang tua?
Lu tahu siapa gue?
Gua udah orang tua lu, gua cium tangan.
Ya gitu yang sopan.
Temennya ya, temennya.
Ini dalam rangka acara syuting, Pak ya.
Gara-gara bapak ini.
Aduh, acara saya berantakan kayak gini, Pak.
Ini penjahat, syuting apaan?
Pak, lihat kalau Bapak nggak percaya tuh lihat.
Ada kamera kan?
Tapi Bapak kayaknya.
Kalau buat syuting keren juga nih Bapak nih.
Coba Bapak ekspresi orang marah gimana sih?
Coba ada praktekkan ekspresi orang marah gimana deh.
Saya nggak pernah marah, Pak.
Pengen syuting kan?
Ekspresi orang ketawa.
Bapak jangan nantang saya. Saya nggak bisa.
ini bapak ini gak bisa
Aduh, Pak, Pak, maaf, Pak.
Jangan main masuk masuk aja, ini lagi ada.
Iya, sekalian minta uang transport ya. Udah, ayo.
Makasih ya. Sehat ya.
oke saya datang
Mas.
Maaf Mbak, boleh saya bantu pakai hijabnya?
Belum pas deh.
Gak perlu deh.
Bukan kayak gitu, Mbak.
Tapi walaupun hanya di depan kamera.
Harus tetap memberi contoh yang baik.
Berhijab itu harus sesuai dengan syariat.
Apalagi ini untuk film religi kan?
oke yaudah deh
Nah, dipakai dulu ciputnya.
Supaya rambutnya nggak kelihatan.
Baru kita pakai hijabnya.
Kalau begini rambutnya sudah nggak terlihat.
Mbak Nadia jadi lebih cantik deh.
Sudah cantik, tambah cantik.
Oh, Ustadz Musa itu dulu pernah ikutan syuting juga.
Pernah sih ya.
Pakai kamera film gitu.
Jadi yang nikah-nikah saya syuting gitu.
Syuting juga kan itu.
Saya benar loh kalau untuk acting saya lumayan terasa.
Ini kebeneran nih.
Kita ini lagi butuh pemain anak-anak.
Kira-kira di Kunanta ini ada nggak pemain?
Oh, kebetulan banyak di sini.
Di sini banyak sekali anak anak yang memiliki potensi di atas rata rata.
Tidak hanya anak-anak, orang dewasa juga seperti saya ini.
Bagus ya actingnya, bener.
Tapi kita tuh lagi butuhnya anak-anak, Pak Ustadz.
Dewasa juga dong ya, butuh deh, ya butuh.
Ustazah tolong jadi saya ya.
Saya kesal sama kamu.
Itu marah tuh ya.
Ini sekarang acting sedih nih. Tadi kan marah nih.
Kamu tega banget sih kamu ninggalin aku.
Jangan ninggalin aku kayak gitu dong.
Maksudnya ke ustadznya dia yang ninggalin.
Berarti dia kemakan sama acting saya tuh.
Ya itulah saya.
Maka sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang.
Surat Al-Baqarah ayat, ada yang tahu?
Kuasa Allah yang demikian itu adalah karena sesungguhnya Allah dialah Tuhan yang Maha Hak.
Assalamualaikum.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Maaf Ustadz, saya mengganggu waktunya sebentar.
Ini bapak-bapak ini dari kru syuting.
Itu katanya ingin mencari pemain untuk anak anak.
Ya, bukan begitu ya, Mas ya?
Betul, Pak Ustadz.
Kalau bisa buat bermain sekarang juga.
Oh, buat sekarang?
Ya udah kalau gitu.
Anak-anakku semua ya.
Siapa di antara kalian semua yang bisa berakting?
Ya.
Kalau begitu ya.
Saya serahkan saja ke Ustadz Ridwan sama Ustadz Musa.
Buat menyeleksi anak santri.
Ya, kami tunggu di lokasi ya, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita adakan seleksi aja.
Di luar apa di dalam nih, Ustaz?
di luar aja anak anak
Di luar aja enaknya ya.
Ayo sekarang kalian semua yang tertib kita keluar kelas ya.
Kita seleksi langsung ya.
Mungkin Tuhan sedang memberikan cobaan dalam hidupku.
Kenapa kok di-cut?
Tadi itu Ustadz masuk ke dalam frame.
Seharusnya tidak boleh, Ustadz.
Nanti ada gilirannya kok.
Aduh, kelamaan dong, Pak Sud.
Saya udah gak sabar nih pengen menunjukkan kehebatan acting saya.
Kayak ditembak-tembak gitu.
Nanti ada yang mengarahkan, Ustaz.
Mendingan Ustadz nunggu ya.
Oh gitu ya?
Gak usah pada norak.
Cepet, cepet. Ini mau mulai lagi syutingnya.
Dadah. Ayo sana. Dadah, ntar foto ya. Jangan pernah.
Awas, awas. Eh, ayo.
Maaf pada norak.

Pada norak.
eh ke sana
nanti pada norak